hai hadirin kerumun untuk berdiri
Dengan pengukuhan oleh.
Salam sejahtera untuk kita semua.
Pengukuhan pengurus jaringan kota.
Mohon petunjuk dan lindungan Tuhan Yang Maha Esa.
Saya, Megawati Soekarno Putri.
Mengukuhkan saudara-saudara sebagai.
Masa bakti tahun 2024.
Akan melaksanakan tugas dengan.
Dan sesuai dengan cita-cita Bung Karno.
Dengan penuh rasa tanggung jawab.
Selalu memberikan petunjuk dan.
Pengukuhan Jaket Bung Karno.
Kami ucapkan limpah terima kasih.
Untuk kebersamaan kita sekalian.